Lagian sebentar lagi kayak syuting.
Selalu aja kayak gini.
Kalau aku angkat.
Dan Andi mengenali kamar ini.
Dia bisa curiga kalau aku di rumah.
Dia masih belum tahu kan kalau Riri itu mengandung anak kamu?
Lo jadi orang jangan macem-macem ya.
Loh, aku gak macem-macem loh sama kamu.
Kan aku udah janji.
Kalau aku akan menjaga rahasia kita.
Kamu mau kan makan siang sama aku?
Tapi ingat ya.
Tolong jaga rahasia itu jangan sampai Adi tahu.
Udah tenang aja, rahasia kita aman kok.
Saya ingin mengantarkan.
Kiriman bunga untuk Mbak Tanti.
Oh, dari mana ini, Mas?
Saya tidak tahu, pesanan hanya lewat telepon dan tidak menyebutkan namanya.
Oh gitu ya.
Iya, Om. Kalau gitu saya permisi ya.
Dari siapa ya?
atau jangan ya
Jangan-jangan dari Haris lagi.
Itu bunga dari aku, Tan.
Itu bukti bahwa.
Sampai kapan pun aku nggak bisa.
Berpaling dari kamu.
Kamu tunggu ya.
Suatu saat nanti aku pasti bisa.
Entah gimana caranya.
Nah, kita ke sini aja.
Lumayan.
Kok kamu makannya sedikit sih?
Gak enak ya?
Mau coba yang aku?
Aku suapin ya. Rin.
Cuma teman ya, gak ada hubungan apa-apa.
Itu udah jadi suami orang. Jadi gue harap.
Lebih sama kamu.
Gue harus bersikap lunak sama Karin.
Dia bakal buka rahasia itu ke Andi.
Itu cowok bener-bener kurang ajar ya, Ri.
Dia masih ada hubungan sama cewek itu?
Haris juga bukan siapa-siapa gue juga.
Bukan siapa-siapa lo gimana sih, Ri?
Dia tuh udah ngehamilin lo.
Itu bapak dari anak yang lo kandung sekarang.
Udah kita pulang yuk.
Itu kan Rena sama Fani.
Mereka lagi sama siapa?
itu riri bukan ya
Salah lihat kan?
Gue pipis dulu ya.
Yaudah, gue temenin ya.
Gak usah, gak apa-apa.
Udah tenang aja.
Itu kan Andi.
Kalau dia bisa mergokin Riri.
Dalam kondisi hamil besar.
Mudah-mudahan Andi nggak ngeliat aku di sini.
Tante, lagi main petak umpet ya?
Ayo Tante, kita main petak umpet.
Dek, Dede jangan di sini ya. Ya.
Tante lagi gak main, oke?
Ayo Tante, kita main petak umpet.
Deh, nanti dicariin sama mamanya.
Itu betul suara Riri.
Jadi benar, orang tadi itu Riri.
Ya nggak mungkin lah.
Ini kan lagi ada di Kalimantan.
Yang gue lihat itu Riri.
Gimana caranya gue harus mengalihkan.
Supaya Riri bisa kabur.
Kangennya sama Riri.
Lo jadi berhalusinasi.
Udah Mama bilangin juga.
Kalau main tuh jangan jauh-jauh dari mama.
Ya, Ma, tadi aku main di situ.
Iya, tapi kan mama takut hilang.
Ternyata lo bener, Mas.
Ini cuma halusinasi gue doang.
Lagian lo ngapain ke sini, Di?
Gue lagi mau makan siang sama teman-teman kantor.
yaudah lagi makan siang sama temen temen kantor
Gue juga habis makan siang.
Ya udah, gue duluan ya, Mas.
Kalau sampai Andi ngeliat gue di sini sama Karin.
Dia pasti marah.
Dan menyangka gue menjalin hubungan sama Karin lagi.

Enggak deh, gue.
Udah kenyang. Lagian sebentar lagi kayaknya.

Dia bisa curiga kalau aku di rumah.
kamu gak lanjutin makan siangnya
engga deh gue udah kenyang

selalu aja kayak gitu
selalu aja kayak gitu
kalau aku angkat
kalau aku angkat
kalau aku angkat
kalau aku angkat
Halo.
Ndi.